Kementerian Pertahanan Republik Indonesia mendirikan Rumah Sakit Modular Jenderal TNI LB Murdani di Kabupaten Merauke, Papua untuk penanganan darurat COVID-19.
Presiden Jokowi meresmikan langsung rumah sakit ini dan sementara Menteri Pertahanan Prabowo Subianto mengapresiasi para pekerja yang berkontribusi dalam pembangunan rumah sakit tersebut.
Sebagai upaya dalam penanganan darurat COVID-19 dan mendukung pelaksanaan PON ke-20 di Papua.
Kementerian Pertahanan Republik Indonesia mendirikan Rumah Sakit Modular Jenderal TNI LB Murdani di Kabupaten Merauke, Papua.
Didampingi Menteri Pertahanan Prabowo Subianto, Presiden Joko Widodo meresmikan Rumah Sakit Modular Jenderal TNI LB Murdani dengan pidato dan penandatanganan prasasti pada Minggu 3 Oktober lalu.
Selain Presiden dan Menhan, acara ini juga dihadiri langsung oleh Ketua DPR RI Puan Maharani, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono, Menhub Budi Karya Sumadi, Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto, dan sejumlah Forkopimda Merauke. Demikianlah acara peresmian Rumah Sakit Jenderal.
Menhan Prabowo Subianto mengapresiasi dan berterima kasih kepada para pekerja yang sudah berkontribusi dalam pembangunan rumah sakit ini.
Presiden Jokowi juga berpesan agar rumah sakit ini dimanfaatkan sebaik-baiknya.
Mengingat fasilitas kesehatan yang sangat dibutuhkan, terutama bagi masyarakat di daerah yang sulit terjangkau.
Di masa pandemi seperti sekarang ini, fasilitas kesehatan di semua negara sangat dibutuhkan.
Terutama utamanya di daerah-daerah yang sulit terjangkau.
Agar masyarakat terlayani ketika menghadapi masalah kesehatan.
Saya berpesan agar rumah sakit ini dimanfaatkan sebaik-baiknya.
Untuk melayani seluruh masyarakat dengan pelayanan yang cepat dan nyaman.
Rumah Sakit Modular Jenderal TNI LB Murdani mulai dibangun pada 3 September hingga 1 Oktober 2022.
Dan memiliki luas bangunan 5.602 meter persegi.
Di atas lahan seluas 15.000 meter persegi.
Dilengkapi dengan 201 tempat tidur.
Terdiri dari tempat tidur isolasi, ICU, dan IGD.
Serta perawatan intensif untuk bayi.